Sebelumnya, gabungan mahasiswa melakukan unjuk rasa di depan kantor DPRD Sulawesi Selatan pada Jumat malam.
Aksi memprotes sejumlah RUU yang kontroversial dan juga kasus tewasnya mahasiswa tertembus peluru berujung bentrok.
Gabungan mahasiswa menggelar aksi secara bergantian di depan kantor DPRD Sulawesi Selatan.
Aksi protes dilakukan sebagai bentuk protes rancangan undang-undang yang kontroversial.
Selain itu, mahasiswa juga memprotes tindakan represif yang menyebabkan tewasnya dua mahasiswa di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Aksi berujung bentrok ini terjadi setelah sebelumnya mahasiswa dan polisi saling serang.
Mahasiswa dibantu warga setempat mulai menyerang polisi dengan lemparan batu, anak panah, molotov, dan kembang api.
Polisi pun membalas dengan gas air mata untuk membubarkan konsentrasi.
Akibatnya sejumlah aparat kepolisian dan jurnalis menjadi korban.
Sedikitnya tiga anggota kepolisian dan dua.
Jurnalis terluka akibat diterjang anak panah besi di bagian dada dan paha.
Anak panah berasal dari kelompok massa yang tidak dikenal.
Aparat kepolisian yang sempat diberikan pertolongan pertama di rumah sakit setempat langsung dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara Andi Mappaudang.
Bentrokan antara polisi dengan kelompok massa tidak dikenal terjadi di Jalan Urip Sumiharjo, Makassar, Sulawesi Selatan.
Hingga Sabtu dini hari, polisi memilih mundur menghindari bentrokan yang membuat kelompok massa kembali memblokir jalan.
Alwi Fauzi, Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.